Suasana Hari Raya Nyepi yang jatuh pada hari ini, Rabu, berbeda dibanding dengan tahun-tahun sebelumnya, termasuk di Jakarta.
Menengok Pura Aditya Jaya di Rawamangun, Jakarta Timur, persembahyangan bagi masyarakat umum untuk sementara ditiadakan.
Sesuai dengan instruksi Presiden Joko Widodo demi menghindari kerumunan guna mencegah virus corona.
Hal ini juga sesuai dengan surat Parisada Hindu Dharma Indonesia Pusat nomor 303.
Yang menjelaskan tata cara upacara Nyepi seperti upacara melasti dan tawur kesanga yang dilakukan dengan jumlah peserta terbatas.
Pinandita Pura Aditya Jaya Igusti Made Agung Nugraha menyebut.
Ibadah sebelum Nyepi seperti Tawur Kesanga di pura ini juga dilakukan dengan peserta terbatas.
Umat Hindu yang hadir pun menjaga jarak dan bergiliran melakukan persembahyangan sebelum Nyepi.
Adapun Sipeng Nyepi dilakukan di rumah masing-masing untuk menjalani catur brata penyepian.
Persembahyangan pun tetap berjalan seperti biasa, tetapi tidak boleh berkerumun.
Banyak orang hanya bergiliran masuk melakukan persembayangan, mengambil tirta caru.
Dan mengambil melungsur pasu pada Ida Betara kami untuk keperluan di rumah masing-masing.